Emangnya kamu kenal sama Aldebaran Alfahri?
Iya, aku kenal.
Kamu kenal sama mereka?
Iya, saya kenal banget.
Dan kamu tahu nggak? Saya juga kenal sama Andin.
Kamu kenal sama Mbak Andin?
Andin itu teman baik saya.
Syukurlah kalau gitu.
Mas, mas, mas, berhenti, Mas.
Lo bareng ibu mertua lo kan?
Ada yang mau ketemu sama tante.

ibu tak perlu
Jess, kamu masih ingat saya?
Saya Rafa, temennya Ricky.
Tadi saya lagi nyetir, terus saya ngeliat kamu lari.
Kamu gak apa-apa?
Aku minta maaf tadi waktu kamu megang.
Aku takut banget, aku kira kamu orang jahat.
Biar kamu lebih rileks.
Sekarang kamu tarik nafas.
Kamu jadi lebih tenang.
Makasih banyak ya, Rafael.
Tapi kok kamu sendirian di sini?
Tadi aku pergi naik taksi.
Terus di jalan taksinya mogok.
Akhirnya aku coba cari kendaraan lain.
Akhirnya aku lihat ada pangkalan ojek.
Begitu aku mau ke sana, ada cowok-cowok gitu kayak gangguin aku.
Kayak aku takut banget.
Aku takut mereka orang jahat.
Ada yang luka?
Kalau boleh tahu, emangnya kamu mau ketemu sama siapa?
Aku mau ketemu sama Ibu Rosa Alfahri.
Suami Andin kan Alfahri juga.
Dan Andin bilang Jessica ini sepupunya.
Emangnya kamu kenal sama Aldebaran Alfari?
Iya, aku kenal.
Kamu kenal sama mereka?
Iya, saya kenal banget.
Dan kamu tahu nggak? Saya juga kenal sama Andin.
Kamu kenal sama Mbak Andin?
Iya. Andin itu teman baik saya.
Ya, syukurlah kalau gitu.
Gimana kalau kamu saya yang antar aja, biar lebih aman.
Kamu ketemuan sama mereka di mana?
Pandora Cafe. Saya tahu tempat itu.
Makasih banyak loh Kak Rafael sudah bawa Jessy ke sini.
Mbak Andin kenapa bisa sama Bu Rosa?
Jess, Bu Rosa ini.

Banget.
Ini orang yang paling baik yang pernah aku kenal.
Jadi Ibu Rosa ini mama mertuanya Mbak Andin?
Dan Mas Al ini suami aku.
Dunia sempit banget ya.
Aku baru tahu loh.
Yaudah kalau gitu.
Gue duluan ya.
Terima kasih sekali lagi ya.
Gimana kalau kita lanjutkan ngobrol di kafe?
Ada apa, Mel?
Permisi Pak Randy, ada tamu.
Untuk Bapak. Siapa? Eh, bro. Oh, bro. Silakan, silakan. Kalau gitu saya tinggal dulu ya, Pak. Makasih ya. Ya, sama-sama. Mari.
Ada apa, bro? Tumben datang sini. Ya, adik udah cerita, Ren.
Nyokap diculik dan gue prihatin. Ternyata Catherine cerita ke Pak Angga. Gue tau lo pasti kepikiran banget.
Lo pasti benar-benar khawatir. Cuman yang dibilang sama adik gue ada benarnya juga.
Lo gak bisa tinggal diam kayak begini. Sementara nyokap lo disekap kayak begitu.
Iya, tapi saya tahu persis apa yang bisa dilakuin sama Om Irfan. Dia bisa nekat.
Entah kenapa ya.
Feeling gue kayaknya nggak mungkin deh Om Irfan sampai nyelakain nyokap lo, kayaknya nggak mungkin.
Dan kita nggak mungkin tinggal diam kayak begini aja.
Terus bergerak sekarang, kita cari informasi di mana keberadaan nyokap lo.
Kita ancam dia. Lo gak usah takut, ada.
Sebentar ya.